Ratusan pedagang Pasar Seni Ubud Gianyar, Bali masih bertahan di lorong pasar yang selamat dari kebakaran.
Dan akibat kebakaran ini setiap pedagang ditaksir merugi hingga ratusan juta rupiah.
Penyebab kebakaran hingga saat ini masih belum diketahui.
Ketut Warjana hanya bisa menyelamatkan sedikit dari sisa barang dagangannya.
Kobaran api Kamis pagi terlanjur melalap salah satu kios miliknya di Blok B Pasar Seni Ubud, Bali.
Ketut Warjana tak sendiri.
Sejumlah pedagang bahkan masih syok mengetahui gantungan hidup mereka musnah.
Sebagian besar adalah pedagang aksesoris dan oleh-oleh khas Bali.
Seperti baju, kerajinan ukiran, dan pernak-pernik perhiasan.
Rata-rata pedagang merugi di atas 70 juta rupiah.
Bahkan ada yang mengaku rugi 150 juta hingga 500 juta rupiah.
Seperti Warian Riani, pemilik kios souvenir, baju, kain tenun, dan lukisan.
Kerugiannya, Bu? Belum, saya tidak pernah ngitung itu karena kakak yang jagain. Kira-kira berapa? Paling kira-kira puluhan juta lah.
Belum ada keterangan resmi mengenai nilai kerugian total para pedagang di Pasar Seni yang terletak persis di depan Istana Raja Ubud ini.
Penyebab kebakaran pun masih diselidiki.
Nandang Risade Astika, Ubud, Bali.
Ya Alvito, ini tampaknya menarik kalau kita bahas karena kebakaran Pasar Ubud ini hanya berselang 3 pekan.
Setelah kebakaran hebat yang juga melanda.
Salah satu pasar utama di Bali itu Pasar Badung.
Kebakaran tepat di tanggal 1 Maret tersebut juga bahkan berlangsung lebih dari 12 jam.
Jika pasar Badung lebih ke pasar komoditas dan kebutuhan.
Maka pasar seni Ubud ini bisa jadi ikut memukul bisnis pariwisata di Bali karena lebih banyak ornamen, buah tangan, souvenir, dan lain sebagainya.
Jadi kalau mau ke Bali kita tampaknya akan mengalami pengurangan kapasitas untuk souvenir ya.
Dan belanjanya juga harus dikurangi.
Walaupun masih banyak pasar-pasar lain.
Belum mau ke Bali kan?
Besok saya kerja.
Baik, kita ke informasi selanjutnya.
Warga Kolong Tol Wiyoto Wiono Penjaringan, Jakarta Utara bertekad melawan rencana penggusuran permukiman ilegal yang mereka tempati.
Warga sendiri telah menerima surat peringatan dari pihak Kecamatan Penjaringan mengenai rencana penertiban.